Nimas Rara Santang.
Maafkanlah pamanmu itu.
Saat itu dia benar-benar gelap mata.
Dan kami waktu itu sangat takut.
Mendapatkan hukuman mati.
Paman Amuk.
Marugo benar-benar keterlaluan, Ibunda.
Aku tidak akan pernah mengangkatmu sebagai murid.
Apa yang kau lakukan, Kedai?
Serahkan kitab mantra itu, Guru.
Aku tidak akan menyerahkan mantra itu.
Apa yang kau lakukan?
Melawan gurumu sendiri.
Kelak nanti kau akan mati.
Di tangan muridmu sendiri.
Kutukanmu tidak akan berlaku.
Aku tidak akan pernah mengangkat seorang murid.
Aku mohon kepadamu, Nyai.
Angkatlah aku menjadi muridmu, Nyai.
Bocah ini sebenarnya sangat berbakat.
Dan dia mampu belajar dengan cepat.
Kalau Nyai tidak mau mengangkat aku menjadi muridnya.
aku akan menangkapmu
Aku juga tidak akan.
Memberitahukan siapa orang yang telah mencuri kitab.
Persetan dengan kutukan itu.
Aku harus mendapatkan kembali.
Tidak ada salahnya.
Aku mengangkat bocah berbakat ini.
Aku akan mengangkatmu sebagai murid.
Terima kasih, Guru.
Sekarang cepat katakan.
Siapa yang sudah mencuri kitab itu?
Aku tidak akan mengatakan.
Nyi Rompang menurunkan.
Ilmu kanuragannya.
Nimas Rara Santang.
Maafkanlah pamanmu itu.
Saat itu dia benar-benar gelap mata.
Dan kami waktu itu sangat takut.
Mendapatkan hukuman mati.
Paman Amuk Marugo benar-benar keterlaluan, Ibunda.
Itu semua sama saja.
Seperti paman ingin membunuhku.
Putriku Rara Santang.
Ada apa dengan ibunda?
Kenapa Ibunda masih saja membela mereka?
Sudah jelas-jelas mereka salah, Ibunda.
Ibunda mohon, tolong maafkan Ibunda Kentering Manik.
Tidak akan, Ibunda.
Putriku Rara Santang.
Maafkanlah Ibunda Kentering Manik.
Ibunda, aku mohon bangunlah Ibunda.
Kenapa Ibunda bersimpuh di hadapanku?
Ibunda sudah berjanji pada Ibunda Ketrimani.
Akan membebaskan dia dari tuntutanmu.
Rai. Dan kamu harus memastikan agar
Membebaskan kita dari tuntutan Nyimas Rara Santang.
Rai, bangunlah, jangan bersimpuh seperti itu.
Kami tahu kesalahan kami sangat.
Tolong maafkan kami, Yunda.
Kami akan memperbaiki semua kesalahan kami.
Aku sudah memaafkan kalian.
Jika Yunda tidak berjanji.
Untuk membebaskan kami dari tuntutan Nimas Rara Santang.
Yang menggenggam nyawaku.
Aku akan membebaskan kalian dari tuntutan Putriku Rara Santang.
Terima kasih, Yunda.
Entah bagaimana caranya aku bisa membalas kebaikan Yunda.
Terima kasih banyak, Yunda.
Ibunda sudah berjanji.
Ibunda akan membebaskan mereka dari tuntutanmu.
Ibunda akan tetap bersimpuh di sini di depanmu.
Sampai kamu mengabulkan semua permohonan ibunda.
Ibunda mohon, Nak.
Baiklah, Ibunda.
Demi Bunda Ratu Subanglarang.
Aku tidak akan menuntut apa-apa lagi kepada Ibunda.
Ratu Kentring Manik.
Ibunda, bangunlah.
Terima kasih.
ibu nda bangunlah
saya mencari reworking
Tunggu.
tuhan yang mewarisi
Aku.
Aku